Hai, Mall Update kembali bersama saya Ratu Nabila. Dan saya Rizky Harisnanda. Dan kita langsung buka informasi pertama dari Kanal Movies.
Killing Eve menjadi serial pilihan di Mola TV yang berkisah tentang agen MI6 bernama Eve yang memburu Villanelle, seorang pembunuh berdarah dingin yang sulit dilacak.
Dibintangi Sandra Oh dan Jodie Comer, serial yang memenangkan Emmy Awards 2019 kategori Lead Actress ini menjadi tontonan wajib yang tak boleh dilewatkan.
Dari kanal Living, Instant Gardener hadir sebagai inspirasi berkebun.
Khusus bagi Anda yang senang berkebun atau baru memulai, dalam Instant Gardener Anda bisa simak banyak inspirasi dan juga keseruan desainer tanaman Danny Clark mentransformasi taman yang terbengkalai.
Berlokasi di Inggris, pada episode pertama, taman yang kerap tergenang air dan penuh lumpur berhasil disulap menjadi taman yang indah hanya dalam 24 jam.
Semua tayangan Mola TV tadi bisa Anda nikmati melalui streaming.
Atau Anda bisa juga mendownload Mola Apps di smartphone. Segera download Mola.